Sarumpaet ditangkap tim Polda Metro Jaya di Bandara Soekarno-Hatta Kamis malam.
Laporan dari detik.com, Ratna mengaku seharusnya terbang ke Chile.
Namun Ratna yang sudah duduk di pesawat akhirnya dibawa petugas imigrasi.
Karena tidak diperbolehkan keluar dari Indonesia. Malam, Bu Ratna.
Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Argo Yuwono membenarkan.
Ada perintah penangkapan Ratna Sarumpaet dan segera merilis kronologi penangkapan.
Sebelumnya, Ratna Sarumpaet dilaporkan ke Polda Metro Jaya terkait hoaks penganiayaan.
Polisi telah memastikan penyelidikan kasus ini berlanjut.
Untuk kepentingan penyelidikan, Polda Metro Jaya mencegah Ratna Sarumpaet.
Bepergian ke luar negeri selama 20 hari ke depan.
Untuk mengetahui lebih lanjut mengenai penangkapan Ratna Sarumpaet di Bandara Soekarno-Hatta,
Beberapa saat yang lalu kita sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia,
Vinanda Rahmaulida.
Apakah Anda
Selamat malam, Anita.
Apakah Anda bisa menjelaskan perkembangan terkini yang bisa Anda laporkan?
Dari Polda Metro Jaya terkait penangkapan Ratna Sarumpaet?
Ratna Sarumpaet yang merupakan seorang aktivis ini baru saja ditangkap.
Dan dilarikan ke Polda Metro Jaya.
Di mana tadi sekitar pukul 10.
Waktu Indonesia Barat, maksud kami pukul 22.30 waktu Indonesia Barat tadi.
Di mana ia tidak memberikan keterangan apa pun kepada awak media.
Ia hanya berjalan dan juga menunggu menuju ke ruang pemeriksaan begitu.
Namun memang pada sebelumnya.
Ratna Sarumpaet ini dicekal di Bandara Soekarno-Hatta di Terminal 2.
Di mana ia akan segera berangkat menuju ke Chili.
Namun itu digagalkan dan juga setelah diperiksa di Polresta.
Bandara, kemudian ia dibawa menuju ke Polda Metro Jaya.
Dan tadi juga kami telah mendapatkan konfirmasi langsung dari Bapak Argo Yuwono.
Ia mengatakan bahwa Ratna Sarumpaet ini telah ditetapkan sebagai tersangka.
Dan juga ada beberapa bukti yang telah dilakukan.
Ataupun didapatkan oleh Polda Metro Jaya.
Di antaranya ada bukti-bukti seperti bill debit di rumah sakit.
Kemudian ada buku jadwal operasi.
Kemudian juga telah dilakukan pemeriksaan terhadap direktur rumah sakit.
Kemudian perawat yang ada di sana dan juga beberapa orang saksi lainnya.
Kemudian sebelumnya memang untuk Ratna Sarumpait sendiri.
Telah dilaporkan ke polisi pada tanggal 2 Oktober lalu.
Dengan beberapa tuduhan-tuduhan begitu.
Dan memang tadi juga Pak Argo Yuwono juga mengatakan bahwa
Ratna Sarumpaet nantinya ini akan dikenakan oleh pasal 14 Undang-Undang Nomor 1.
Dan juga dengan Undang-Undang ITE dengan ancaman 10 tahun penjara.
Namun saat ini pihak kepolisian masih belum bisa memberikan konfirmasi lebih lanjut.
Karena penyidikan ini masih berlangsung begitu, Anita.
Baik, lalu ada beberapa laporan yang menyebutkan bahwa Ratna Sarumpaet akan berobat.
Namun ada juga yang menyebut akan menghadapi konferensi di Chile.
Lalu informasi yang Anda dapatkan di lapangan seperti apa?
Oke, berdasarkan data dan juga informasi.
Yang tadi kami dapatkan dari Pak Argo Yuwono.
Memang kami juga sudah sempat menanyakan terkait maksud dari tujuan keberangkatan Ibu Ratna Sarumpaet ke Chile.
Namun beliau masih belum dapat menyampaikan informasi apa pun.
Dan juga tidak ada keterangan lebih lanjut ataupun keterangan khusus.
Apakah memang benar Ibu Ratna Sarumpaet akan menuju ke Chile untuk melakukan pengobatan?
Jadi hingga detik ini kami juga masih menunggu.
Karena Ibu Ratna Sarumpait ini masih melakukan pemeriksaan.
Bersama dengan para penyidik.
Dari tim Polda Metro Jaya.
Ya, lalu agenda apa yang kira-kira akan dilakukan oleh pihak Polda Metro Jaya?
Terkait dengan penangkapan Ratna Sarumpaet.
Setelah adanya apa yang sedang dilakukan saat ini?
Kelanjutannya seperti apa?
Oke, untuk kelanjutnya sendiri setelah dari nantinya tim penyidik.
Melakukan pemeriksaan kepada Ibu Ratna Sarumpaet.
Memang masih belum ada agenda lain.
Yang akan dijadwalkan.
Namun tentunya nantinya akan ada pemeriksaan.
Saksi-saksi yang lebih lanjut dan juga.
Maksud kami pemberian bukti-bukti nanti dari.
Yang telah didapatkan oleh.
Para pihak Polda Metro Jaya.
Dan memang untuk saat ini.
Kami dan para awak media lainnya.
Juga masih terus menunggu di sini.
Hingga nantinya Ibu Ratna Sarumpait ini selesai diperiksa.
Memang sebelumnya Ibu Ratna Sarumpaet juga telah memberikan.
Konferensi pers kepada awak.
Media sebelumnya.
Di mana ia menyatakan bahwa
Ia mengakui kesalahannya begitu.
Dan juga ia sadar bahwa apa yang ia lakukan ini merupakan
Pencemaran nama baik dan juga melakukan sebuah kebohongan.
Dan penyebar berita hoax terbaik begitu.
Namun memang dengan adanya itu.
Namun beberapa saat lalu juga kami telah melihat bahwa
Ia telah ke Bandara Soekarno-Hatta.
Terminal 2 untuk pergi ke Chile.
Dan saat ini telah ditetapkan sebagai tersangka.
Itu juga tidak dapat membenarkan bahwa memang.
Apa yang dilakukan ataupun apa yang dikatakan.
apa yang dikatakan oleh ibu ratna sorumpait ini
Merupakan sebuah berita.
Ataupun sebuah hal yang sudah terbukti kebenarannya.
Maka dari itu kami masih menunggu.
Pemeriksaan ataupun yang dilakukan oleh.
Penyidik tim Polda Metro Jaya.
Ya, baik Nanda, terima kasih atas laporannya langsung dari Polda Metro Jaya.
Dan demikian laporan dari